Bareskrim Polri akan memeriksa sebuah klub sepak bola Madura United terkait kasus robot trading Viral Blast.
Polisi akan mendalami soal dana sponsorship dari PT Trust Global Karya ke klub sepak bola ini.
Kemudian juga penyidik akan menelusuri aliran dana yang mengalir ke saudara Z.
Terkait dengan yang bersangkutan sebagai sponsor dari salah satu klub sepak bola.
Apakah aliran dana yang mengalir tersebut juga ada kaitannya dengan tindak pidana penipuan robot trading Viral Blast ini?